Pak Al minta saya buat jagain ibu, Bu.
Ibu berbaring aja ya, Bu.
Bu, tolong jangan bangun dulu, Bu.
Ibu berbaring aja ya.
Aku mau pulang. Oke.
Kamu tolong bawa motor ini ke Jakarta Hospital.
Kamu balikin ke dia, oke?
Jangan pernah kabur. Ya.
Ini kan KTP papanya Bella.
Kenapa bisa ada di sini ya?
Mungkin orang tadi yang jatuhin.
Ini kan KTP papanya Bella.
Kok bisa sih?
Kenapa bisa di sini?
Karena kalau ibu kenapa-napa.
Nanti saya yang dimarahin Pak Al.
Kalau ibu kenapa-napa.
Nanti saya yang dimarahin.
Vera nggak ngasih tahu isinya apa?
Tadi sih saya sempat telepon Vera, Pak.
Saya juga nggak tahu isinya apa.
Karena saya kan nggak punya komputer.
Coba Bapak cek sendiri.
Kok mirip flash disk saya?
Lupa kalau harus bed rest.
Jangan marahin aku dong.
Harusnya aku marahin kamu.
Kamu dari mana?
Tadi kata Randy kamu ketemu sama.

Ngapain?
Ya kamu kenapa main pergi-pergi gitu aja?
Pamit juga enggak.
Kau pikir emang aku gak kepikiran?
Tadi Randy bilang ketemu sama ibunya Vera.
Kamu nggak jadi mau bangkit?